Rampungnya musim kompetisi sepak bola di negara-negara Eropa menjadi salah satu momentum untuk mengukur tingkat kesuksesan finansial sebuah klub dalam satu musim kompetisi.
Berikut 5 klub raksasa Eropa yang sukses memainkan bisnisnya di lapangan hijau dan masuk dalam daftar 5 klub paling bernilai secara finansial di tahun 2016 versi Forbes. Trofi juara tidak selamanya menjadi tolak ukur kesuksesan sebuah klub di era sepak bola modern. Berikut 5 klub raksasa Eropa yang sukses mencatatkan status sebagai 5 klub paling bernilai secara finansial di tahun 2016. Di urutan kelima adalah Arsenal. Pemasukan terbesar
Selain dari Liga Champions, tim yang musim depan akan dilatih oleh Carlo Ancelotti itu juga mendapatkan pendapatan besar dari kesuksesan mereka mengawinkan titel Liga Jerman dengan Piala Jerman.
Sementara itu di nomor 3 diisi oleh klub Inggris lainnya, Manchester United.
MU yang hanya mampu meraih trofi Piala FA tetap mendapatkan pemasukan besar dari Liga Champions dan hak siar televisi.
Forbes mencatat MU bernilai 3,3 miliar dolar Amerika.
Atau hampir mencapai 45 triliun rupiah.
Untuk nomor 2 diisi oleh raksasa Catalunya FC Barcelona.
Kesuksesan Lionel Messi dan kawan-kawan meraih dua trofi domestik membuat pendataan Los Cules stabil dan ditaksir bernilai 3,5 miliar dolar Amerika.
Dan sang pemuncak daftar diisi oleh rival abadi Barca, Real Madrid.
Los Merengues yang musim ini hanya berharap trofi di Liga Champions ditaksir bernilai 3,6 miliar dolar Amerika.
Atau hampir mencapai 49 triliun rupiah.
Pendapatan Real Madrid pun akan bertambah jika mereka mampu menjadi kampion Liga Champions kontra Atletico Madrid.